Lebih dari satu bulan, calon pengibar bendera pusaka atau Capaska nasional dari seluruh provinsi di Indonesia berkumpul di Wisma Soegondo Djojopoespito.
Di pusat pendidikan dan latihan ini, Capaska tidak diperkenakan untuk memegang alat komunikasi apa pun.
Kerinduan akan kampung halaman, keluarga dan juga teman-teman pun harus ditunda sampai tugas mulia mereka telah selesai laksanakan.
Mereka yang berkumpul dalam Diklat Capaska menerima penempaan mental dan fisik dalam rangka pengibaran Sang Merah Putih di Istana Merdeka pada 17 Agustus nanti.
Medan pertama, kalian ada di aspal.
Jauh dari rumah.
Melepas kenyamanan menjadi konsekuensi mereka.
Kerinduan akan keluarga pun sering kali melanda.
Layaknya remaja, tentu rasa rindu orang tua menjadi hal yang siap tidak siap harus dilupakan sejenak.
Ya Kak, kangen sekali, Kak.
Pengen ketemu sama orang tua, ya Kak.
Saya ingin sujud kaki, sujud kepada mereka, Kak.
Mencium kaki mereka.
Karena mereka telah membesarkan saya, Kak.
Karena kalau nggak ada mereka itu, saya bukan jadi apa-apa, Kak.
Saya kangen banget, Sa.
Pertama omel-omelan kecil mama gitu kan.
Kalau ada salah pasti diomelin.
Tapi omelan itu juga yang mendidik, bukan yang membentak kayak gitu.
Perhatian dari orang tua.
Walaupun di sini juga diperhatikan oleh pembina.
Tapi beda lah, Kak.
Tetap rasanya perhatian dari orang tua dan pembina.
Dalam Diklat Capaska Nasional 2019.
Yang biasa disebut sebagai Desa Bahagia.
Terdapat sosok pembina.
Mereka lah yang kemudian berperan sebagai orang tua bagi para Capaska.
Kalau saya sih pribadi sih selama ini.
Biasanya kita lakukan pendekatan itu justru sebelum sampai mereka masuk istana ya.
Biasanya kami, karena memang tugas-tugas pembina ini salah satunya adalah
Kami di sini.
Berlaku sebagai kakak.
Kemudian sebagai ibunya.
Nah, itu seperti itu.
Supaya mereka juga tidak canggung.
Nah, kami berusaha sebisa mungkin memperlakukan mereka itu sama.
Namun para Capaska 2019 tetap teguh menjalani latihan.
Untuk mengawal sang saka merah putih.
Agar dapat berkibar gagah pada peringatan hari kemerdekaan nanti.
Tim Liputan CNN Indonesia.